Izinkan saya membaca ini.
Osama, kamulah yang mengajar bangsa-bangsa yang bisu untuk bisa bicara.
Maka semua berteriak.
Kamulah yang menanam bibit keberanian di ladang jiwa orang-orang pengecut.
Kamulah yang menebar nikmat kemerdekaan di relung kalbu orang-orang tertindas.
Maka mereka berjuang.
Kamulah yang mengorbankan harapan di langit hati yang terjajah.
Maka mereka berontak.
Osama, oh Osama.
Osama oh Osama.
Aku terharu kalian miskin-miskin tapi mau nyumbang.
Aku terheran-heran kalian kecil-kecil tapi mau jihad ke Afghanistan.
Aku pikir kalian ini anak-anak ajaib.
Ini adalah potongan puisi kalau saya tidak salah.
Saya membaca yang salah ya.
Lanjutan dari yang tadi tuh kutipannya adalah mari kita nyanyikan lagu kemenangan bersama nurani anak-anak manusia.
Yang telah menemukan kehidupannya.
Penjelasan yang Anda sampaikan begitu clear, begitu rasional buat kita untuk memahami bagaimana geopolitik mempengaruhi terorisme.
Tapi dari teks yang saya baca ini berjudul Surat untuk Osama Bin Laden.
Ditulis oleh Anies Mata.
Kalau salah, tolong koreksi.
Dan nggak ada hubungannya sama rasionalitas yang Anda sampaikan tadi.
Dan ini kemudian nggak salah kemudian orang mendekat-dekatkan Anies juga penganut politik identitas.
Tapi Anda itu memang merasa diri rasional.
Menurut Anda bumi itu bulat atau datar?
Banyak orang yang sangat serius bilang bumi itu datar.
Ini serius pertanyaan ya Pak Wimar ya?
Saya jangan dipukulin orang.
Saya betul bertanya gitu.
Jadi kalau
jadi gini pak wimar
Saya diwawancarai secara reguler oleh satu orang wartawati Amerika.
Sejak reformasi ya, kira-kira.
Sampai terakhir saya masih ketemu 2014 yang lalu.
Kira-kira sekitar 6 tahun lamanya, saya diajukan satu pertanyaan yang sama.
Apakah Anda percaya bahwa Osama yang membom WTC?
Selama 6 tahun itu.
Saya menjawabnya tidak.
Itu tidak mungkin.
Makanya tadi saya sudah tahu bahwa Anda akan mengangkat isu ini.
Itu sebabnya saya cerita Afgan dulu.
Itu sebabnya saya cerita itu.
Tapi itu diakui itu tulisan Anies Mata?
Karena dunia Islam dimobilisasi untuk pergi berjihad ke Afghanistan.
Setelah Uni Soviet runtuh, residu ini mau dibawa ke mana gitu loh.
Negara Arab kalau dikumpulkan semuanya nggak ada yang bisa membom itu WTC gitu.
Tidak ada dalam sejarah Amerika.
Amerika itu diserang dari luar.
Dia terlalu dikdaya untuk diserang dari luar gitu.
Karena itu saya tidak percaya bahwa itu perbuatan Osama gitu loh.
Karena itu saya mau cerita.
Tadi ada cerita ya.
Saya ketemu dengan salah seorang menteri luar negeri di negara tetangga kita.
Saya tidak mau sebut negaranya.
Begitu kita pertama kenalan.
Yang pertama dia tanya saya adalah, apa pendapat Anda tentang terorisme?
Saya bilang, Pak Menteri, pertanyaan Anda salah.
Dia bilang, kenapa?
Saya bilang, seharusnya Anda bertanya kepada saya.
Apa masa depan industri militer setelah Uni Soviet runtuh?
Berarti dia mengafirmasi itu?
Kalau begitu kita tidak perlu bicara ini.
Anda tahu permainannya.
Akhirnya kita cerita yang lain gitu.
Pakailah logika negara.
Jangan terjebak dengan isu ini ke dalam framing politik yang seharusnya merupakan isu security.
Coba Anda lihat Duterte menghadapi masalah di
Masalah ISIS di mana?
Dia selesaikan masalah ini secara militer.
Itulah logika negara.
Tapi setelah itu sekarang Duterte akan mengajukan referendum untuk mengubah konstitusi Filipina menjadi negara federal.
Dan memberikan otonomi kepada selatan Filipina.
Apa pun yang terjadi, isu teror dan lain sebagainya.
Anda punya sense.
Yang sama membaca apa yang terjadi dengan 9.
Termasuk yang terakhir di Surabaya, di Riau.
Jadi residu dari perang Afghanistan ini yang tidak terkontrol sedemikian rupa.
Kalau ada satu orang yang dari Eropa bilang ke saya begini.
Ini seperti dinosaurus.
Habis itu dia punya anak banyak dan tidak terkontrol.
Nah, ini yang kemudian jadi masalah kita.
Tapi ketika dia diarahkan ke Asia Pasifik.
Anda melihat nggak tren itu?
Bahwa tren ini bukan tren Indonesia.
ini tren asia pasifik
bang saya mencoba membaca
Udah mau potong ya? Enggak.
silahkan silahkan silahkan
Saya kasih kesempatan Anda.
Apakah ini kemudian mengamini apa yang dianggapkan orang?
Bahwa Anies Mata berempati terhadap para so-called jihadis-jihadis.
Exactly pertanyaannya itu.
Itu yang penting dijawab.
Anda perhatikan konteksnya lah yang berbeda.
Semua kampanye tentang perang melawan Uni Soviet di Afghanistan.
Kan kita aminin semua.
Tiba-tiba orang-orang yang keluar dari situ semua setelah itu kita anggap sebagai.
Dari jihadis menjadi teroris.
Siapa yang create ini?
Sama ketika Anda bertanya kepada saya adalah tentang persoalan imigran bagi Eropa.
Siapa yang bikin perang di Timur Tengah?
Siapa yang tanggung akibatnya?
Residu dari perang di Timur Tengah adalah imigran yang ditanggung oleh Eropa.
Ini apa urusannya gitu?
Jadi intinya Anda menolak asumsi-asumsi atau tadi mungkin perkiraan atau pandangan orang seperti itu gitu ya Bang.